Masa-masa bermain anak disebut menjadi kenangan tersendiri bagi sebagian orang dewasa. Bahkan di
Diklaim ikut mengambil andil besar dalam proses pembentukan karakter seseorang. Kami mencoba.
Mengulang keasikan bermain bersama alam masa kecil dengan sebuah komunitas yang peduli permainan.
Tradisional anak di kawasan Serpong, Tangerang Selatan. Salah satunya adalah enggrang bambu. Anggota
Komunitas mencobanya dengan mudah, tapi apakah saya juga bisa? Hup. Gini ya. Oke, siap. Iya, gitu Mas. Tangan sama kaki bareng ya. Iya. 1, 2, 3. Yuk, gimana Mas?
dua tiga tiga
Susah banget karena kita harus seimbang di atas sini. Dan nyoba 3 kali aja saya udah
Berkeringat. Mungkin kebanyakan WFH ya, kurang kegiatan di luar ruangan. Jadi hal kayak
Ini harus kita mulai pelan-pelan. Coba lagi yuk. 1, 2, 3.
Berikutnya kami mencoba berkompetisi dengan Ensreng, sebuah pelek ban bekas yang didorong.
Dengan sebatang aluminium. Di sini teknik keseimbangan kembali diperlukan agar ensreng.
tetap dalam kendali. Komunitas teman anak yang berdiri sejak 2015 ini menjelaskan bahwa permainan
outdoor melatih anak anak di kawasan serpong tanggerang selatan terdapat sepuluh perangkapan
kemudian berikutnya kami mencoba berkompetisi dengan nsreng sebuah pelek ban bekas yang didorong dengan sebatang

Permainan anak-anak sekarang yang lebih individualis ya.
Dari mulai gadget, kemudian macam-macam gitu kan, internet.
Nah, kita coba memberikan opsi yang berbeda gitu.
Kita selain bernostalgia juga memperkenalkan lagi permainan tradisional ke seluruh anak Indonesia.
Beda di luar, beda di dalam ruangan.
Ingatkah Anda dengan ular tangga, catur, atau monopoli?
Safir Senduk, salah satu penggemar hobi permainan papan.
Yang mengakui sudah belajar jenis permainan ini sejak kelas 1 sekolah dasar di medio 80-an.
Salah satu yang bikin saya senang banget main board game itu adalah
Saya bisa duduk sama orang, berinteraksi sama dia.
Ngelihat matanya dan bermain sambil beradu pandang.
Melihat, kita bicara berpengaruh tuh berpengaruh banget.
Yang jelas nomor satu buat saya itu sportivitas.
Ah, itu sportivitas tuh luar biasa dan saya tidak pernah bisa beli pengalaman itu di mana pun.
Kecuali kalau saya main sendiri.
Kini board games diakui Safir berkembang menjadi banyak jenis permainan.
Namun dengan nilai-nilai positif yang sama.
Yang terus ingin ia tularkan pada orang lain, terutama kepada anak.
Anak.
Sementara itu, dari kacamata psikologi, permainan fisik seperti ini sangat membantu perkembangan.
Hingga pembentukan karakter seseorang.
Mengajarkan untuk berlatih dalam menghadapi masalah, tekanan, hingga pemecah masalah.
Melalui kegiatan-kegiatan yang dilakukan sebisa mungkin kita create di rumah.
Atau di dalam lingkungan yang memang aman.
Ya. Namun kalau tidak, bagaimana kita bisa menggantikan kegiatan itu di dalam rumah?
tapi tetap dengan mengandung unsur-unsur.
Aspek-aspek yang penting salah satunya adalah mengembangkan motorik halus.
mengembangkan motorik kasar, keseimbangan seperti itu.
Melalui kegiatan yang kreatif yang dilakukan orang tua dan anak.
Tentunya di dalam keterbatasan yang ada.
Jadi jelas, permainan tradisional syarat manfaat.
Karenanya, mari bersama kita lestarikan.
Agar tak hanya dikenang, tapi juga berkembang.
Dan tak tertinggal zaman.
Bram Herlambang, Galuh Prestisa, Tangerang Selatan, Banten.